Banyak cara dilakukan untuk mengisi libur panjang Natal dan Tahun Baru.
Jika kebanyakan orang berkunjung ke pantai atau lokasi air terjun.
Tapi di Nganjuk ada satu tempat wisata murah meriah.
Wisata tersebut adalah Kampung Rambutan.
Cukup beli tiket Rp5.000, Anda bisa makan rambutan sepuasnya langsung dari pohonnya.
Wisata Kampung Rambutan ini berada di Dusun Kedung Jeru.
Desa Ngetos, Kabupaten Nganjuk.
Di sini pengunjung dapat memetik dan menikmati buah rambutan sepuasnya langsung dari pohonnya.
Anda pun tak perlu merogoh kocek terlalu dalam.
Lantaran untuk dapat menikmati rambutan sepuasnya hanya cukup dengan membayar Rp5.000 saja.
Selain memetik rambutan, pengunjung dimanjakan dengan spot selfie di lokasi kebun rambutan.
Ya, sensasi wisata rambutan ini semakin nikmat.
Lantaran rambutan yang baru dipetik terasa begitu manis.
Dari tempat wisata yang Sedudo juga.
Tempatnya gimana, Mbak?
Kalau rasa buahnya itu Manis. Manis.
Ide wisata Kampung Rambutan pertama kali muncul lantaran di Dusun Kedung Jeru.
Mayoritas penduduknya berkebun buah rambutan.
Selain itu, tempat wisata dibuat juga untuk meningkatkan perekonomian warga setempat.
Idenya sendiri, Pak.
Terus kita kan tujuannya untuk meningkatkan perekonomian kampung sini.
Nah, bagi Anda yang merasa penasaran atau melintas ke kota angin Nganjuk,
Tak ada salahnya untuk sekedar mampir ke lokasi wisata Kampung Rambutan ini.
Agung Wibowo, Nganjuk.